Suasana di sekitar lokasi makam Eril atau Emmeril Kahn Mumtadz, putra dari Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil di Kecamatan Cimaung, Kabupaten Bandung.
Pagi ini sudah terpantau ramai sejak pagi tadi.
Ini kendaraan berat ataupun alat berat ini dikerahkan untuk merapikan area pemakaman ini.
Seperti untuk akses jalan ataupun akses di sekitar makam.
Selain itu, fasilitas penunjang seperti tenda di belakang saya ini untuk tamu VIP, VVIP maupun juga untuk keluarga juga sudah dibangun berdiri.
Dan dijadwalkan atau direncanakan jenazah Eril ini akan diberangkatkan dari Gedung Pakuan Kota Bandung menuju pemakaman di Kecamatan Cimaung ini.
Pukul 9 pagi.
Dan prosesi pemakaman baru akan dilakukan pada pukul 11 siang nanti.
Dan pihak keluarga menghimbau kepada para tamu yang akan hadir pada pemakaman nanti.
Diharapkan hadir sebelum pukul 10 pagi.
Kemudian juga efektif tidak menggunakan kendaraan pribadi agar tidak menimbulkan kemacetan.
Selain itu juga proses pemakaman ini akan selesai.
Hingga tengah hari nanti.
Dan bagi masyarakat yang ingin berziarah ke makam Eril baru boleh dilaksanakan sekitar pukul 1 siang hingga pukul 5 sore.
Dan dapat informasi sebagai tambahan informasi juga bahwa dari pihak keluarga ini telah menyediakan 4 lokasi parkir.
Di antaranya ditandai dengan warna-warna seperti warna biru, hijau, dan kuning yang diperuntukkan untuk tamu VIP.
VVIP dan juga keluarga.
Dan ini lokasinya dekat dengan area pemakaman.
Sementara bagi masyarakat umum yang akan memarkirkan kendaraannya,
Ini berada di lokasi lapangan bola Cimaung atau jaraknya sekitar 600 meter dari pemakaman ini.
Dan tadi juga apel gabungan dari unsur TNI, Polri, Satpol PP dan juga Dishub sudah selesai dilakukan.
Dan makam untuk Eril ini lokasinya di belakang saya.
Atau berada dekat dengan Masjid Al-Mumtaz yang kini tengah dibangun prosesnya.
Zai Ul Haq, Kabupaten Bandung, Jawa Barat.